Kami tidak akan pulang. Kami ndak akan pulang. Tong akan pulang. Kita sami dipun suwun mboten wangsul rumiyin. Bukan berarti nggak rindu ya. Nek aku mulih bebaya kanggo keluarga.
Kalian sehat-sehat ya di sana.
Beta minta maaf balom bisa bale.
Basong samua sehat-sehat e di sana?
Ingat, tetap jaga jarak.
Jangan lupa pakai masker.